Satu hari nginap di rumah Acil.
Rumah Acil dan Warno.
Pak Tohari nyuruh Bapak datang ke sana nanti malam.
Bapak boleh ke sana?
Eh, kamu ngapain di sini?
Itu makanannya udah datang. Ayo masuk.
Kucing, ada suara kucing.
Oh, itu kayaknya di luar deh, Mami.
Lah ini kita di luar.
Maksud Acil di luar sana, jauh, jauh banget.
Ah.
Dikira di sini.
Kamu ingat ya, jangan sampai ada kucing masuk di rumah ini.
Warno itu takut banget sama kucing.
Bisa-bisa dia kalau lihat kucing pingsan.
Ya udah, Mami duluan aja masuknya.
Oh, enggak, Mi, ini.
Acil kakinya kesemutan, pegel.
Dari tadi berdiri terus.
Sama kayak mami dulu.
Kakinya juga kayak gitu, nggak biasa pakai sepatu mahal.
Sekarang ayo masuk, masuk, masuk, masuk.
Kamu tutup pagernya. Awas.

Iya, Pak Tohari.
Iya, Pak Tohari.
Istilah.
iya pak tuhari
Ya.
Kita udah menang.
Maaf nih, Pak Komar.
Begini aja Pak Komar.
Ntar malam nih.
Saya kan nginep di rumahnya Warno.
Di sana ya.
Maaf banget ya Pak Komar.
Ya.
Iya, Pak Tohari.
Tadi.
Sampai di mana?
Ya? Sampai.
iya pak tuhari
Ya, Pak. Hmm.
Sampai istilah.
Kata istilah kata.
Pak Tohari ingin.
Di rumah Acil.
Sana. Bapak boleh ke sana? Sana minggir, Ona mau lewat. Halo.
Gak jadi deh halonya.
Dasar orang kaya. Hari ini buang kandang kucing. Mudah-mudahan besok buang lemari.
Cakep lagi. Bawa aja. Kamu tenang aja, Cil. Mami udah cari asisten rumah tangga biar menantu.
Kesayangan Mami ini nggak capek. Ya, makasih ya, Mi. Mamski. What's up? Kamu ini loh, kamu bantuin ini loh. Bantuin aja.
Pekerjaan itu nggak ada pekerjaan perempuan atau pekerjaan laki-laki. Suami istri itu ya harus.
Kerjasama. Oh, gitu ya? Ya gitu. Masa gini? Cepetan bantuin. Mami juga mau upload foto-foto. Ya udah.
Beb, sini abang bantu. Nggak usah, Bang. Eh, ngomong apa tadi?
Kok yang satu panggil Beb, satu panggil Bang, orang nyambung. Harusnya keduanya manggilnya.
Iya, Mi. Ya udah. Yaudah, dicoba dulu panggil Bebnya gimana? Beb Warno.
Kok jelek banget. Gak bisa, gak bisa dibiarin. Aduh, foto keluarga kok pakai kamera handphone.
Kualitasnya pasti jelek. Acil juga ngapain tuh nggak pakai dress yang tak beliin, malah.
Pakai baju. Aduh, ugal-ugalan. Nggak bisa dibiarin ini, nggak bisa dibiarin. Harus tak panggilin.
Fotografer profesional. Terus mau ditaruh di mana dong, Momski? Kamu taruh di gudang. Kalau digerigitin tikus?
Biar aja digigitin tikus. Sekalian kamu digigitin tikus.
Kira-kira Acil aman nggak ya ntar malam? Kalau nggak aman dia pasti nelpon kita.
Gini, kamu punya kenalan fotografer profesional nggak?
Oh, ada. Untuk apa ya, Tan?
Ini loh buat motoin Warno sama Acil. Biar nanti fotonya hasilnya bagus. Harus fotografer profesional ya.
Nggak punya kenalan.
Sekalian itu koreografernya.
Ya untuk ngarahin gayanya Warno sama Acil.
Biar gayanya itu makin mesra gitu kalau di foto. Oh ya?